Hati Divo, bocah kelas 6 sekolah dasar asal Surabaya ini sedang berbunga.
Pasalnya, di usianya yang ke-11 tahun, Divo telah mendapatkan kartu identitas anak atau KIA.
Kartu ini diperolehnya setelah diurus oleh sekolahnya, SD Al-Irsyad Surabaya.
Kebahagiaannya bertambah ketika mengetahui per 27 Juli 2022.
Saat puncak perayaan Hari Anak Nasional di Surabaya kemarin.
Kianya bisa untuk alat pembayaran.
Pelajar biasa. Ternyata taunya bisa berguna juga. Senang banget, nanti katanya bakal dapat potongan harga ke taman bermain, terus potongan harga makanan, potongan harga tempat rekreasi.
Ya, kartu identitas anak merupakan kartu kependudukan anak.
Isi identitasnya berupa NIK atau nomor induk kependudukan, data pribadi, hingga tanda barcode.
Nah, di Surabaya, inovasi Kia menjadi alat pembayaran diintegrasikan dengan aplikasi KTP.
Aplikasi besutan Dispenduk Capil Kota Surabaya.
Yang bekerja sama dengan bank milik pemerintah daerah ini.
Membutuhkan input NIK dan juga barcode yang tertera di KIA.
Integrasi KIA dan aplikasi ini diperkenalkan Wali Kota Surabaya.
Pada puncak Hari Anak Nasional pada 27 Juli kemarin.
Orang tua pun mengapresiasi inovasi ini.
Maklum saja, benefit yang ditawarkan di antaranya bisa untuk pembayaran SPP, kantin,
Bus Surabaya, hingga diskon di merchant-merchant yang telah bekerja sama hingga diskon lokasi wisata.
Dan kalaupun nanti ke depannya fungsi dari KIA ini bisa untuk potongan diskon.
Untuk di tempat belanja atau di tempat rekreasi atau naik bus kota.
Terus naik ke tempat tempat rekreasi seperti kebun binatang, Kenjeran itu.
Kalau dapat potongan sangat bagus, termasuk untuk pembayaran-pembayaran misalnya untuk di kantin.
Terus dapat potongan itu juga bagus. Termasuk kita bisa mengajari anak untuk mengelola keuangan gitu loh.
Sangat membantu, misalnya si anak ini belanjanya di mana gitu loh.
Terus menggunakannya apa aja itu kita bisa mengontrol gitu.
Jadi ini sangat membantu kita sebagai orang tua bisa mengontrol pengeluaran si anak.
Termasuk untuk pembelanjaan apa aja kita bisa mengontrol.
Inovasi Kia menjadi alat pembayaran yang diintegrasikan dengan aplikasi KTP.
Merupakan cara Dispenduk Capil Kota Surabaya untuk meningkatkan capaian pembuatan
Oh iya, jadi kita memang oleh Pak Mendagri melalui Pak Dirjen Dukcapil.
Prof. Zudan memang diberikan target bahwa setiap kota kabupaten Dukcapilnya diminta di akhir tahun ini.
Harus mencapai jumlah anak berusia di bawah 17 tahun.
Itu yang sudah punya KIA minimal 40%. Dan kita sudah 49%, alhamdulillah.
Untuk mendapatkan KIA bisa diuruskan oleh pihak sekolah.
Atau mendaftar mandiri lewat aplikasi milik Dispenduk Capil Kota Surabaya.
Yakni Klampit New Generation atau mengurus di kelurahan dan kecamatan.
Anak yang berhak mendapatkan KIA mulai usia 0 hingga di bawah 17 tahun.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.